Bagi Anda yang ingin mengetahui bagaimana mengenali seperti apa gejala keluarga atau kerabat yang terjangkit virus COVID-19,

Sedang, ada juga gejala berat atau kritis. Kita langsung masuk yang pertama ialah pasien tanpa gejala. Ini juga saya alami tahun 2020, tepatnya di awal Desember saya OTG selama seminggu dan saya mengalami hal serupa seperti gejala ini, yaitu frekuensi napas berada di 12 sampai 20 kali per menit dan saturasi 95% atau lebih kurang dari 95%. Anda tentu bertanya, apa itu saturasi? Saturasi adalah kadar oksigen yang ada dalam aliran darah kita, dan yang normal itu adalah sebesar 95% hingga 100 untuk saluran saturasi. Dan untuk yang tanpa gejala lebih kurang 95% itu berada di bawah 94, kemudian 93, ini dinamakan dengan tanpa gejala. Empat perawatannya adalah isolasi mandiri.
bagaimana menganalisis gejala keluarga atau kerabat yang terjangkit virus covid sembilan belas

bagaimana menganalisis gejala keluarga atau kerabat yang terjangkit virus covid sembilan belas
Vitamin C, D, dan juga zinc. Lama perawatannya adalah 10 hari sama dengan pasien tanpa gejala tadi. Lantas bagaimana dengan pasien dengan kondisi sedang? Gejala demam, batuk, sakit kepala sama dengan pasien dengan gejala ringan tadi, tapi yang membedakan adalah timbul juga nyeri tulang, kemudian termasuk tenggorokan. Frekuensi napasnya sekitar 20 sampai 30 kali, berbeda sekali dengan
bagaimana menganalisis gejala keluarga atau kerabat yang terjangkit virus covid sembilan belas
bagaimana menganalisis gejala keluarga atau kerabat yang terjangkit virus covid sembilan belas
bagaimana menganalisis gejala keluarga atau kerabat yang terjangkit virus covid sembilan belas

Tambahan. Dan biasanya orang yang dengan gejala berat ini juga akan mengalami COVID-19 selama lebih kurang sebulan lamanya berada di rumah sakit untuk mendapatkan perawatan lebih lanjut. Dan lama perawatan ini seperti yang saya bilang tadi harus mendapatkan pengawasan dari dokter.